Januari lalu menjadi tonggak baru bagi galangan kapal nasional PT PAL Surabaya.
Pada hari itu, kapal selam pertama produksi PT PAL berhasil melalui uji coba menyelam hingga kedalaman 250 meter.
Yang membanggakan, uji selam berlangsung sempurna.
Prestasi luar biasa bagi galangan kapal yang baru bisa merakit kapal selam.
Meski demikian, tantangan belum usai.
Dalam waktu dekat juga akan dilakukan serangkaian uji coba lainnya sebelum kapal selam KRI Alugoro resmi memperkuat armada TNI Angkatan Laut.
Sebagai kelanjutan transfer teknologi, pemerintah sendiri sudah menandatangani produksi kapal selam tahap selanjutnya pada tahun 2019 lalu.
Masih bekerja sama dengan Korea Selatan, produksi tapak selanjutnya ini diyakini bisa membuat PT PAL menguasai seutuhnya teknologi rancang bangun kapal selam.
Ini memang banyak harus diasah.
Karena kebiasaan kita sampai saat ini adalah surface vessel kan.
Dan kapal selam adalah sesuatu hal yang baru.
Dan alhamdulillah karyawan-karyawan yang kita kirim ke sana sebanyak 260 PT PAL, baik itu mekanik maupun juga engineer, dan juga rekrut karyawan yang baru dari lokal, dari Indonesia, itu sangat membantu.
Ingat ya, di dalam Undang-Undang 16 itu kan dipersyaratkan BUMN sebagai lead integrator.
Kita wajib untuk menguasai untuk kemandirian.
Namun dalam masa kerja pemerintahan yang baru, angin kebijakan terasa berubah.
Lawatan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto ke sejumlah negara memunculkan isu pengadaan kapal selam dari negara lain.
Di antaranya adalah kapal selam Turki, Jerman, atau Prancis.
Bukan hanya kapal selam, kerjasama pembuatan pesawat tempur KFX IFX dengan Korea Selatan pun terancam dibatalkan.
Alasannya karena pemerintah kesulitan keuangan dan hasil yang didapat nantinya tidak maksimal.
Ya, kita perlu komitmen seperti itu dan perlu.
Jadi jangan ini ya, jangan roba-roba gitu.
Kalau kita mau cepat untuk menuju ke kemandirian.
Kemandirian itu yang akan kita dapatkan selain penguasaan teknologi.
Tentunya keekonomian, penyerapan tenaga kerja, dan yang paling anu kan deterrence. Ya.
Sejauh ini industri pertahanan nasional memang belum banyak mengisi arsenal persenjataan TNI.
Anggaran pertahanan yang berhasil diserap industri pertahanan nasional hanya sekitar 15%.
Namun, jumlah itu terus meningkat secara konsisten.
Karena itu, penguasaan teknologi dan manufaktur alutsista harus terus dilakukan.
Jadi setelah kita hitung pada periode 2015-2019, kontribusi industri pertahanan itu
Jadi dihitung dari nilai kontrak ya yang diperoleh oleh industri pertahanan itu terhadap total MEF 2 itu 43,1%.
Jadi lumayan, dan itu meningkatnya lumayan loh, dari 6% di 2015 naik terus sampai
Teknologi pertahanan adalah teknologi kelas tinggi.
Tidak sembarang negara mau berbagi teknologi persenjataan dengan negara lainnya.
Karena itu, dibutuhkan kemauan yang kuat untuk penguasaan teknologi pertahanan.
Tidak ada satupun negara besar di dunia ini yang tidak memiliki industri pertahanan yang mapan dan juga kuat.
Dan untuk membangun industri pertahanan yang mapan dan kuat dibutuhkan waktu yang tidak sedikit dan biaya yang cukup banyak.
Dan lebih daripada itu, untuk membangun industri pertahanan yang kuat dan mapan dibutuhkan konsistensi.
Iwan Hermawan, Robin Kitt, Jakarta.